Pemilihan ketua PSSI semakin dekat, semakin banyak pula sosok-sosok yang menyatakan serius dan juga siap memajukan sepak bola Indonesia.
Setelah Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iriawan, kini pemuda asal Bandung yang mencuri perhatian lewat Bandung Premier League pun turut maju meramaikan bursa pemilihan.
Wawancara koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama dengan Doni Jalu Setiabudi, sang penggagas Bandung Premier League, sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Saya Anita Mai, pamit undur diri. Selamat beristirahat dan salam sports. Bandung Premier League seketika mendapat banyak sekali sorotan publik karena resmi menggunakan teknologi garis gawang dan juga video assistant referee alias VAR. Dua teknologi yang bisa jadi paling diimpikan oleh publik pecinta sepak bola nasional untuk diterapkan di Liga 1 yang kita tahu banyak sekali masalah di
Penggagas dari Bandung Premier League, Doni Setiabudi alias Jalu, yang merasa cukup percaya diri untuk menjadi kuda hitam dalam bursa pemilihan Ketua PSSI periode 2020.
Kang Jalu, apakah Kang Jalu sudah merasa cukup pengalaman, cukup percaya diri untuk maju menjadi kandidat PSSI 1? Apa modalnya, Kang?
Dari dulu memang saya pengen terjun.
Di federasi, baik itu di PSSI maupun di PT Liga.
Tetapi kemudian kemarin sih juga saya dapat telepon dari salah satu voter di Sumatera yang di mana akan memberikan suara voternya terhadap saya untuk maju di pemilihan.
Ya, yang pertama memang saya tidak menyangka, mungkin orang melihat dari apa yang sudah saya lakukan di BWL.
Akhirnya mereka mempercayai saya untuk cobalah ini anak muda punya kompetensi di sepak bola untuk ikut serta di pemilihan calon ketua PSSI.
Nah, kemudian apakah itu modal yang cukup?
Memang pemilihan ketua PSSI berbeda dengan pemilihan umum.
Artinya bahwa yang memilih adalah voter.
Nah, sebetulnya siapa nanti yang terpilih itu tergantung dari voter.
Kalau voter itu bisa memberikan kepercayaan terhadap saya, ya saya akan menjanjikan bahwa akan menjanjikan sebuah liga yang transparan, jujur, adil, dan tidak punya kepentingan untuk klub mana pun.
Itu yang saya bisa janjikan untuk para voter.
bisa jadi itu juga menjadi salah satu visi misinya kang jalus ada lagi yang lain

Akan ada perubahan statuta.

Di mana akan adanya amandemen di mana seluruh keuangan di PSSI itu akan boleh diaudit oleh BPK, oleh Polri, ataupun oleh KPK.
Yang mana selama ini.
Tidak pernah ada kita tahu.
Lantas masalah-masalah apa lagi yang paling bikin Kang Jalu gemes nih?
Kayaknya gue harus maju nih sebagai anak muda untuk memimpin federasi yang bisa dikatakan cukup bobrok, cukup banyak masalahnya.

Selalu gemes itu adalah operator liga.

Karena saya lihat operator liga ini tidak pernah bisa bersikap netral, tidak pernah bisa bersikap adil, dan tidak pernah bisa bersikap jujur.
Contoh ketika saya menjalankan BPL, saya tidak punya kepentingan dengan klub mana pun.
Jadi tugas saya operator bagaimana menyajikan liga yang baik, benar, jujur, dan adil.
Tanpa perlu tahu, tanpa siapa yang mau juara, siapa yang mau promosi, siapa degradasi, itu bukan urusan operator.
Operator hanya menjalankan liga dengan baik dan benar.
Saya cuma greget itu aja gitu.
Kang Jalu ini dikenal publik karena penyelenggaraan BPL musim ketiga menggunakan teknologi garis gawang dan juga VAR.
Jalufar katanya istilahnya.
Tapi kalau misalkan itu nanti Kang Jalu terpilih, misal konsep fair seperti apa yang akan dipakai nanti?
Apalagi Liga Indonesia ini ada 18 klub yang kondisi keuangannya berbeda-beda.
Bahkan cenderung mungkin banyak yang kurang baik begitu ya.
Subsidi dari PSSI juga kan tidak banyak.
Artinya sebetulnya setiap kita punya kemauan.
Itu selalu ada jalan.
Yang pertama adalah bahwa kita bisa mempergunakan VAR.
Apakah harus standar FIFA?
Pertanyaan saya, lapangan kita, klub-klub kita, wasit kita, apa sudah standar FIFA?
Kan itu juga belum.
Tapi kenapa liganya jalan? Artinya apa?
VAR pun kalau kita bisa melobi dengan FIFA atau dengan AFC bahwa ya minimal kita yang lebih standar.
Standarnya memang standar tinggi, saya pikir tidak jadi masalah. Kalau
Kalau bicara masalah anggaran, Indonesia negara besar.
Sponsor juga pasti akan.
Bantu untuk masalah itu.
Tapi yang saya pastikan kalau saya memang terpilih.
Liga Indonesia udah pasti saya akan gunakan VAR dan goal line teknologi.
Apakah Kang Jalu di sini cukup percaya diri?
Dan apakah hanya ingin meramaikan saja atau bisa menjadi kuda hitam begitu, Kang?
Karena saya harus bersaing dengan orang-orang besar.
Tetapi saya punya keyakinan orang-orang besar itu bisa saya kalahkan dengan yang maha besar.
Jadi kalau memang seluruh masyarakat Indonesia dan Tuhan mengizinkan saya untuk duduk di kursi PSSI.
Pasti ada jalannya untuk naik ke sana.